Untuk sementara kita kembali lagi ke Budi Adiputro dan Henry Satrio di gedung KPU.
Sudah bersama siapa dia di sana?
Kita lihat, Budi.
Ya, oke, terima kasih Alvito dan Elvira.
Kalau mungkin dari tadi Anda melihat co-host saya adalah Henry Satrio.
Saya punya co-host baru yang juga mantan host juga.
Saya mau siaran nih.
Jadi sudah tahu micingnya bagaimana ya.
Ada Grace Natali, Ketua Umum Partai Solidaritas Indonesia.
Mbak Grace, terima kasih sudah mau bergabung di apa namanya tempatnya CNN ya.
Ya pasti sudah ini sekali ya.
Oke, tapi PSI gimana? Seberapa happy dengan komposisi ini?
Ini jawaban panggung depan dulu deh.
Saya kasih kesempatan Anda sebelum ke pertanyaan-pertanyaan yang lebih menusuk.
Ya, kita dari awal memang sudah komitmen ke Pak Jokowi.
Bahwa apa pun pilihan Pak Jokowi, kami siap untuk mendukung. Oke.
Kami menyerahkan kepada Pak Jokowi, tapi ketika.

Aspirasi politik yang kami sampaikan adalah Pak Mahfud MD.
Karena kami mendapatkan nama beliau dari polling yang kita lakukan.
Diikuti lebih dari 70 ribu orang di website PSI.
Itu yang kami sampaikan.
Dan juga kita melihat bagaimana track record dari Pak Mahfud yang tanpa cacat.
Sepanjang karir beliau sebagai Ketua Mahkamah Konstitusi, sebagai seorang menteri, seorang legislatif.
Punya track record yang sangat baik dan kredibilitasnya tidak diragukan.
Agak kecewa.
Oke, dua pertanyaan.
Seberapa surprise dan seberapa kecewa?
Tapi ya inilah politik real ya.
Apa pun bisa terjadi.
Apalagi sebelum diumumkan kan selalu ada ruang untuk berubah.
Tapi yang utama buat kami adalah kita punya komitmen kepada Pak Jokowi.
Pak Jokowi, kami punya usulan.
Tapi apa pun yang Bapak putuskan kita siap support, siap dukung.
Pasti kan sudah kelihatan nih.
Aroma aromanya presiden lebih cocok.
Chemistry atau kimianya lebih terbangun dengan yang mana?
Anda tetap yakin sebenarnya sebelumnya Pak Mahfud lebih cocok?
Kalau Pak Jokowi itu kan orangnya enak banget ya.
Dia selalu punya hubungan yang baik dengan semua orang.
Dan dia berusaha punya hubungan yang baik dengan semua orang.
Jadi kalau soal chemistry menurut saya pribadi dengan melihat interaksi beliau.
Berinteraksi dengan Pak Jokowi selama ini, beliau itu bisa membangun chemistry dengan siapa saja.
Nah, masalahnya gini, Mbak Grace, ini pertanyaan selanjutnya.
Salah satu ceruk suara yang diharapkan untuk diraih pasangan ini kan tentu saja generasi milenial.
Makanya ada Mbak Grace itu, mungkin Pak Mahfud juga salah satu calon yang dinilai punya kedekatan lah.
Bisa masuk ke dalam generasi milenial.
Tapi ini kan sosok Kiai Khos 70-an tahun.
Kayaknya agak susah mengidentifikasikan atau menggarap kelompok milenial ini.
Ini gimana menurut Mas?
tapi justru itu budi
Kalau menurut kita,
Anak-anak muda, pemilih-pemilih muda itu sebenarnya sudah banyak yang jatuh hati sama Pak Jokowi.
Karena beliau yang paling bisa mengkomunikasikan, selalu.
Dia tahu betul bagaimana caranya membuat konten yang berbicara kepada anak muda.
Jadi urusan anak muda rasanya nggak terlalu problem.
Nah, makanya dengan berbagai pertimbangan.
Karena Pak Jokowi juga ingin agar koalisinya solid.
Akhirnya jatuhlah nama Pak Maruf Amin.
Yang kita tahu, beliau juga mengatakan kita tidak mungkin bisa mendapatkan nama yang semua orang setuju.
Tapi kita harus mencari di mana irisan yang paling besar.
Di mana semua koalisi bisa happy dengan keputusan itu.
Jadi ya begitulah.
Sebelum saya akan memperkenalkan tamu saya satu lagi.
Saya mau tanya, ini kan masalah Kiai Maruf Amin.
Kita tahu PSI salah satu pendukung utama Ahok di Pilkada 2017.
Kontroversi yang beredar di sosial media belakangan ini.
Mempertanyakan positioning Yai Ma'ruf pada tahun 2017 lalu.
Kita tahu bahwa 2017 menjadi salah satu titik.
Utama pemicu polarisasi yang mungkin masih kita rasakan sampai sekarang.
Terutama Kiai Maruf dinilai punya saham besar dalam menciptakan polarisasi itu.
Bahkan dalam persidangan dia hadir sebagai saksi yang memberatkan Ahok.
Kami tidak lupa dengan peristiwa itu.
Dan kita punya sikap yang sangat keras juga ya ketika itu.
Terhadap posisi-posisi yang diambil oleh Kiai Ma'ruf.

tetapi ini adalah lembaran baru
Justru harus dirangkul, begitu kan.
Apalagi tidak bisa dipungkiri.
Tapi Anda setuju bahwa asumsi asumsi atau narasi narasi atau persepsi persepsi seperti itu?
Bahwa Kiai Ma'ruf juga punya saham gitu dalam polarisasi.
Saya tidak mau berkomentar soal itu, Budi, karena itu terlalu judgmental dan terlalu memberi label ya. Saya.
Dan kita bicara tentang Indonesia ke depan.
Dan ini tidak menghalangi PSI untuk tetap mendukung Presiden Jokowi.
Karena komitmen kami kepada Pak Jokowi dari awal.
Siapa pun yang beliau pilih kita siap dukung.
Jadi justru kita membutuhkan semua stakeholder bangsa.
Apalagi tokoh-tokoh ya seperti Pak Kiai Ma'ruf.
Untuk bersatu sama-sama beliau.
Kita bisa melanjutkan kembali pekerjaan Pak Jokowi yang sudah baik di periode yang kedua.
Kalau tadi sudah ada Mbak Grace, Ketua Umum PSI.
Yang sudah apa namanya mengeluarkan atau mencurhatkan bagaimana suara hatinya melihat.
Agak curhat sedikit sih.
Dan juga bagaimana apa namanya kesan-kesannya tadi melihat bagaimana proses pendaftaran yang berjalan smooth.
Saya sudah ditemani juga dengan ketua umum partai lainnya.
Yang gara-gara beliaulah sosok M itu.
2 hari 3 hari ini begitu terkenal dan begitu dipertanyakan orang.
Bahkan ada yang quote unquote ini sampai sedikit kecele.
Dan banyak yang kecilnya juga. Ada.
Muhammad Romahur Muzi, Ketua Umum P3 yang juga M juga ya. Mas Romi.
Terima kasih, Mas Romi.
Akhirnya cukup plong melihat komposisi.
Karena perjalanan P3 di dalam mengusulkan Kiai Ma'ruf ini sangat panjang.
mulai bulan desember dua ribu tujuh belas
Oh, jadi ini calon yang diusung atau di endorse oleh P3 juga?
Kan kalau jejak digital nggak bisa.
Nipu kita sekarang.
Jadi saya dan tanggal 3 Desember 2007.
Saya sudah mengusulkan Kiai Ma'ruf.
Beliau yang apa nggak ketuaan, Mas.
Karena kan pemilih kita mayoritas.
Saya bilang begini, Pak, saya membayangkan situasi dan kondisi sebagai ketua umum.
Besok ketika pengambilan keputusan.
Kiai Ma'ruf adalah melting pot, titik temu dari semua kepentingan.
Karena Kiai Ma'ruf itu tua, kita tahu persis ada satu partai politik yang tentu berkeinginan.
Setelah Pak Jokowi barangkali ingin memunculkan kader yang lebih muda.
Nah, kalau yang sekarang cawapresnya muda.
Maka akan menjadi soal.
karena cawapres hari ini akan menjadi cawapres terkuat dua ribu dua puluh empat
2024 kalau itu berbicara cawapres muda.
Maka partai tersebut insya Allah akan menyetujui.
Maka kemudian ada partai lain yang menginginkan ketua umumnya untuk duduk di sana.
Tentu kalau ada ketua umum yang lain yang diajukan.
Kalau elektabilitasnya tidak mentok-mentok amat.
Ketua umum yang lain pasti akan keberatan.
Ada juga figur lain yang berusaha didorong di luar.
Figur ketua umum.
Tetapi tidak merupakan titik temu dari semua kalangan.
Dan yang terakhir saya bilang bahwa
Dari seluruh survei yang kita gelar 2 minggu sekali sejak bulan Februari.
Pak Jokowi ini defisit isu agama. Defisit, ya.
Beliau itu rendah sekali level agama yang ada di sana.
Sehingga memang kita harus mencari figur agamais.
Ini fakta atau persepsi?
Fakta atau persepsi, Mas Romi?
Ini bukan lagi fakta, ini teori.
Karena faktanya sudah berlangsung berkali-kali.
Jadi ini yang kemudian kita cari titik temunya.
Dan saya menyampaikan petunjuk tentang M ini sebenarnya kepada media sudah berkali-kali.
Hanya karena saya penggemar novel-novel Dan Brown.
Dan teman-teman media mungkin tidak banyak yang membaca.
Akhirnya salah membaca, termasuk Budi.
Saya baca Wiro Sableng soalnya, Mas. 212.
Yang dibaca karena kebanyakan mengamati.
Saya bilang waktu itu di bulan Maret.
Terbuka semua linknya.
Desember kita sudah mengusulkan Kiai Ma'ruf. 10.
Juli. Artinya satu bulan dari hari ini ke belakang.
Saya nge-tweet 10 nama atas perintah Presiden.
Dan saya wawancara Mas Romi juga ya di tempat saya.
Nama itu dan kemudian saya katakan bahwa calon wakil presiden Pak Jokowi.
Tidak akan keluar dari nama ini.
Masih ada yang orang mengedarkan di luar 10 nama itu, silahkan.
Kayaknya agak nggak percaya sama omongannya Mas Romi ya.
Kemudian tanggal 10 Juli itu juga setelah nge-tweet 10 nama.
Masih bisa dibuka di media sosial saya.
Kemudian tanggal 8.
Saya katakan bahwa nama calon wakil presiden Pak Jokowi berinisial M.
Ketika saya menyebutkan M itu siapa saja.
Nama pertama yang saya tulis di situ Ma'ruf Amin.
Baru 6 M yang lain.
Ini tidak dibaca lagi.
Termasuk Grace Natali tidak memperhitungkan itu tuh?
Kemudian kemarin pagi ketika saya mengatakan kalau ingin tahu calon wakil presiden Pak Jokowi,
Ceklah yang sedang mengurus persyaratan di PN Jakarta Pusat.
Untuk surat pernyataan tidak sedang pailit dan tidak dalam kondisi pernah dijatuhi hukuman penjara di atas 5 tahun.
Dan teman-teman wartawan kemudian yang mengupload justru PN Sleman.
Yang namanya SKCK dan kemudian surat pernyataan tidak pailit itu pengadilan niaga terdekat sesuai dengan KTP domisili.
Ini salahnya teman-teman, wong sudah dikasih tahu PN Jakarta Pusat kok larinya ke Sleman.
Siapa yang nyuruh lari ke Sleman?
Memang karena tidak percaya atau mungkin merasa terkecoh.
Iya, kemudian saya katakan pengalamannya paling luas.
Pengalaman paling luas itu Pak Kiai Ma'ruf kan sudah lebih dari luas.
Hanya yudikatif saja yang belum.
Tetapi dari sisi DPRD, one team press eksekutif, legislatif, sudah sangat luas beliau itu.
Dan memang sedikit kemarin saya kasih dalam tanda petik.
Decoy, ya, pengecohan ketika saya bilang dan calon wakil presiden Pak Jokowi ini pernah minum air Jogja.
Ada salah satu komentar netizen di akun saya yang mengatakan, wah ini bukan petunjuk.
Karena Muhaimin pernah sekolah dan kuliah di IAIN Jogja.
Romi asalnya Jogja.
Kemudian Mahfud MD juga pernah kuliah di Jogja.
Ini bukan petunjuk.
Kemudian saya balesin lagi.
Yang namanya pernah minum air Jogja itu bukan hanya orang yang tinggal di Jogja.
Tapi orang yang pernah nginep di Jogja pasti pernah minum air Jogja.
Jadi sebenarnya clue-nya sangat sangat jelas.
Masalahnya begini, Mas Romi.
Kalau kita lihat fakta lagi ya.
Ternyata Mas Romi bukan mendikoi juga.
Tapi memang sudah mengarahkan, cuma kita aja yang nggak sadar.
Termasuk Grace Natalie juga agak kaget kan.
Saya kira tidak semua memiliki pandangan yang sama dari awal.
Tapi yang paling penting adalah bahwa kita sekarang bisa menyepakati itu sebagai sebuah kebersamaan.
Kita kembali ke belakang sedikit ya.
Kita sebelum kita bicara ke depan.
Seberapa independen dan punya kemewahan Presiden Jokowi dalam menentukan pilihannya kali ini.
Kalau dari fakta fakta yang lain juga kita lihat bahwa ada satu calon lain.
Yang M juga.
Yang tadi bahan decoy pengalihan itu juga.
Yang kemudian sudah ada di restoran di seberang tempat Mas Romi dan Mbak Grace berkumpul dengan presiden.
Dengan pakaian yang katanya sudah dipersiapkan untuk deklarasi.
Sudah mengirimkan CV.
Sudah mengurus ini itu gitu.
Ini apa yang terjadi sebenarnya?
Saya jujur tidak tahu soal kejadian ketika kita ada di salah satu restoran itu.
Bahwa memang ada di restoran seberang.
Jujur saya tidak tahu.
Tetapi kalau kemudian yang bersangkutan sudah menjahit baju atau mengurus persyaratan-persyaratan.
Saya sampai hari ini juga masih mencari tahu siapa yang memintanya itu.
Apakah memang tim.
Tetapi yang paling pasti adalah bahwa beliau tadi malam sudah saya hubungi.

Dan sudah berkomunikasi dengan baik.
Dan kemudian beliau menyatakan kenegarawanannya.
Dengan menyatakan tidak perlu merasa bersalah.
Kemudian karena dalam politik itu dinamikanya berjalan last minute.
Dalam kita berpolitik di tingkat kampus saja dulu.
Saya masih ingat betul kalau kita rapat BEM atau rapat keluarga mahasiswa pada waktu itu.
Rapat dimulai jam 7 lengkap.
Tapi yang menang adalah yang ngetik keputusan jam 3 pagi.
Jadi inilah saya kira dinamika.
Kita tidak sedang ingin melakukan apa.
Memutar jarum jam mundur ke belakang.
Tetapi yang paling penting ke depan, pasangan inilah pasangan yang bersama dengan ulama.
Yang ini tidak ada praduga dan prakira sebelumnya menggandeng ulama.
Sebagai bentuk penghormatan tertinggi.
Kepada salah satu figur yang memang di dalam perjalanan bangsa ini.
Memiliki kontribusi terbesar di dalam menjaga kondusivitas keagamaan kita.
Saya ingin mengapresiasi Pak Mahfud MD.
Saya datang semalam Mas Romi ke kantor ya Pak Mahfud di Kramat.
Dan beliau ini selalu mengambil sikap yang pasif sebenarnya.
Jadi kalau ada persiapan itu betul.
Karena memang dihubungi dan diminta.
Jadi ya saya pikir inilah politik ya Mas ya.
Pada kenyataannya di last minute perubahan bisa terjadi.
Tapi saya sangat mengapresiasi kebesaran hati dari Pak Mahfud.
Yang tetap legowo dengan segala keputusan.
Dan memang dia selalu memposisikan diri ikut amanah kalau memang diberi kepercayaan.
Tapi kalau tidak juga dia tidak mencari-cari gitu ya.
Dan beliau berbicara lebih pada kepentingan bangsa.
Hari ini memang apa pun itu adalah histori.
Sekarang tinggal kita bagaimana bersatu ke depan.
Untuk kembali memenangkan Pak Jokowi.
Kita bicara ke depan Mas Romi dan juga Mbak Grace sekarang.
Banyak yang mengatakan bahwa.
Dengan direkrutnya atau dipinangnya Kiai Maruf untuk mendampingi Pak Jokowi.
Yang pertama, Pak Jokowi seakan mengisyaratkan.
Wah, kalau jangan main politik identitas dong.
Muldoko, tapi malah memilih Kiai untuk itu sebenarnya.
Yang kedua, apakah ini hanya sekedar untuk memang menangkal sentimen-sentimen?
Yang selama ini mengganggu dan menggerogoti Pak Jokowi 5 tahun.
Jadi kerjanya nggak tenang gitu, Mas Romi dan Mbak Grace.
Pernah sampaikan bahwa.
Seorang calon wakil presiden itu adalah hak prerogatif presiden.
Tetapi pencalonan capres dan cawapres di dalam Undang-Undang Dasar.
Adalah hak partai politik.
Karena itu maka menjadi penting persyaratan pertama adalah orang yang bisa diterima presiden.
Kita masih ingat bahkan di era Orde Baru.
Pimpinan MPR selalu datang ke calon presiden.
Apakah Bapak setuju A, apakah Bapak setuju B begitu.
Nah, ini syarat ini harus terlampaui.
Syarat yang kedua adalah bisa diterima oleh seluruh pimpinan partai politik.
Jadi kalau ditanya seberapa besar ruang presiden menentukan.
Ya, ini dialektika antara penerimaan presiden di satu sisi.
Pada yang kedua adalah penerimaan pimpinan parpol koalisi.
Dan yang ketiga tentu kita melihat kebutuhan ke depan yang tadi saudara tanyakan tadi.
Yang Budi tanyakan kan apakah memang ini kebutuhan.
Ya, kebutuhan apa?
Kebutuhan untuk meredam supaya kontestasi ini tidak lagi dipenuhi ruang-ruang media sosial kita.
Dengan ujaran kebencian bernuansa.
Percaya diri itu bisa meredam.
Salah satu tim.
Seberapa bahaya kondisi sekarang?
Dan seberapa bisa Kiai Ma'ruf ini menjadi semacam antibiotik.
Untuk mengatasi virus-virus SARA dan hoax ini?
Saya pikir ya kita tidak mau masuk dalam politik agama tentunya ya.
Tetapi kalau membaca dinamika terakhir kan memang nampaknya akan arahnya ke situ lagi gitu.
Jadi tadi ya, tentu ini tidak hanya sekedar untuk menjadi antibiotik politik agama.
Tapi juga Kiai Ma'ruf adalah seseorang yang juga mengerti politik.
Bahkan disertasinya adalah.
Sebenarnya.
Juga tentang ekonomi.
Mengerti begitu.
Kebutuhannya ekonomi.
Kita sulit, bahkan kemarin dalam pidatonya Pak Prabowo deklarasi.
Jangan lupa pengukuhan guru besar Kiai Ma'ruf Amin di UIN Maliki Malang.
Itu berjudul Arus Baru Ekonomi Indonesia.
itu tentang ekonomi syariah ya mas ya
Anggota Dewan Pengarah Majelis Masyarakat Ekonomi Syariah.
Jadi kemudian tidak hanya faktor nasionalis religius.
Tapi juga faktor kebutuhan.
Kebutuhan akan orang yang mengerti ekonomi juga terpenuhi sebenarnya ya.
Kalau kita lihat beberapa.
ini sebenarnya belum terseparisasi ya mas romi
Beberapa saat Pak Jokowi meluncurkan Bank Wakaf Mikro.
Itu atas inisiasi Kiai Ma'ruf Amin juga bersama dengan selaku MUI ya.
Bersama dengan ICMI.
Kalau kita melihat yang terakhir.
Sebelum kita tutup.
Mas Romi dan juga Mbak Grace.
Melihat komposisi yang ada di kamar sebelah gitu ya.
Dengan komposisi Prabowo dengan Sandiaga Uno.
Dan kita baru mendapatkan kabar bahwa Partai Demokrat kabarnya merapat.
Strategi apa yang paling jitu?
Serangan apa yang paling bisa kemudian dijual?
Sehingga Jokowi dan Ma'ruf tidak membuat orang-orang yang tadinya semangat gitu misalnya.
Jadi turun semangatnya dan bisa.
Siapa pun yang menjadi lawan kita.
Kita anggap berat.
Tidak pernah kita menganggap enteng siapa pun.
Meskipun komposisi di sana.
Katakanlah Gerindra-Gerindra misalnya begitu.
Partai politiknya di sana tiga.
Yang sudah deklarasi mungkin kalau akan bergabung lagi juga last minute begitu ya.
Yang paling pasti adalah bahwa kita ingin membawakan strategi pemenangan apa pun dengan kesantunan.
Dan menurut saya yang paling penting adalah kita mau mengajak orang melihat track record dan hasil kerja.
Ya kan, hasil kerja yang tidak bisa bohong.
Apa yang telah dikerjakan.
Punya hasil yang baik.
Atau nggak jelas begitu kan.
Jadi kita mendingan balik ke hasil kerja aja.
karena hasil kerja nggak bisa bohong
saya tak pernah bekerja sebagai wakil gubernur dki kan
Menurut Anda?
Saya nggak boleh berpendapat. Ya, warga DKI.
Siapa pun kan bisa melakukan penilaian ya.
Jadi lebih baik itu deh yang kita lihat.
Karena kalau kita bicara soal retorika dan apa pun nanti terlalu mengawang-awang.
Lihat aja hasil kerjanya.
Kita kan paling gampang sekarang mencari data-data itu semua sejauh ketikan jari kan.
Jadi kita lihat aja bagaimana track record pekerjaan selama ini.
Dan Anda berdua yakin sekali bahwa serangan-serangan berbau sara,
Yang mengatakan bahwa Jokowi tidak pro Islam.
Itu akan berhenti dengan sendirinya?
Saya yakin karena orang akan dihadapkan pada keseganan.
Untuk melakukan hal tersebut kepada Kiai Ma'ruf?
Kita akan buktikan Mas Romi dan Bang Grace dalam 8 bulan ke depan.
Apakah analisa dan juga harapannya terbukti?
Atau justru ya sama saja.
Yang namanya Jokowi ya pasti akan musuhnya ya itu saja.
Isu yang akan diserang ya itu aja.
Selamat Mas Romi ya, tidak bohong ternyata.
Terima kasih Mbak Grace.
Terima kasih, Mas Romi.
Kami akan kembali usai jeda berikut ini.
Tetap di Breaking News CNN Indonesia.